Seperti inilah tampilan mangkuk dari bakso berisi mie ayam yang sedang diburu pecinta kuliner dari Bekasi hingga Depok.
Tampilan bakso berbentuk mangkok dengan diameter 15 cm membuat para pecinta kuliner penasaran.
Mie ayam mangkuk bakso yang dijual pedagang mie ayam di Desa Ciledug, Bekasi, Jawa Barat dapat disajikan di atas mangkuk atau piring.
Bakso berbentuk mangkuk diisi mie ayam komplit dengan kuah dan sambal sesuai selera pedas.
Meski berada di wilayah pedesaan, warung mie ayam tersebut tak pernah sepi pembeli.
Bikin ya, terus kita nyari-nyari yang baru nih, nyari inspirasi yang baru tuh yang belum apa gitu. Paling 200.
Macam minuman juga banyak di sini.
Ini namanya mie ayam mangkok.
Bakso lapa juga katanya. Ada. Rasanya gimana? Bakso lapa udah pernah Ibu coba?
Selama belum, karena saya baru pertama kali ke sini. Untuk ini sendiri Ibu tahu dari mana lokasi ini?
Dari medsos.
Lain lagi di Ponorogo.

Sebuah warung makan di Desa Sumoroto, Kecamatan.
Kauman menyediakan menu mie telur obyok atau mie telur dengan paduan rempah-rempah.
Beragam rempah ini menjadikan menu ini baik untuk kesehatan.
Meski tanpa cabai, penikmat mie telur obyok ini dijamin berkeringat karena sensasi pedas dari kuah mie.
Penamaan mie obyok karena mie ini menggabungkan mie dengan beraneka ragam rempah-rempah.
Dari kayu manis, kunyit, hingga lada dan jahe.
Selain lezat, banyaknya kandungan rempah diakini bermanfaat bagi kesehatan.
Ada togenya, terus pedesnya itu khas, jadi nggak pedes cabe, cuma ini khas dari rempah-rempah. Seperti itu.
Terus kalau lagi flu gitu gimana?
Iya, kita kalau lagi flu itu jadi bisa langsung plong, ya kan?
Awalnya, penggunaan beraneka rempah untuk menu mie telur merupakan resep keluarga turun-temurun.
Biasanya kalau di sini itu pesannya yang ada kuahnya.
Jadi setelah kita tumis.
Bumbu, kita kasih air, kita masukkan ini sayur-sayuran. Gitu.
Rempah-rempah itu kan baik buat kesehatan ya, karena dapat meningkatkan sistem imun kita.
Juga gitu. Kita resep keluarga, jadi memang turun temurun.
Warung mie obyok ini banyak diburu pelanggan.
Dan untuk satu porsi mie obyok telur dibanderol seharga Rp20.000 per porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.